Sementara Egy Maulana Vikri akhirnya tiba di Bandara Juanda, Surabaya Selasa malam.
Hadirnya Egy diharapkan dapat menambah daya gempur tim Garuda Nusantara saat berjumpa Malaysia pada semifinal besok.
Dengan menggunakan pesawat Garuda Indonesia GA 855 dari Singapura pada pukul 20.55 waktu Indonesia Barat.
Egy Maulana akhirnya tiba di Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Selasa malam.
Egy yang datang seorang diri langsung dijemput oleh ofisial tim nasional Indonesia U19.
Kedatangannya ke Indonesia semakin memastikan bahwa Egy Maulana diharapkan memperkuat tim nasional Indonesia U19.
Pada laga semifinal melawan Malaysia pada tanggal 12 Juli 2018 besok.
Egy Maulana sendiri tak menjawab pertanyaan yang dilontarkan sejumlah awak media.
Dan langsung masuk menuju kendaraannya menuju hotel di Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.